Bicara tentang yang mewah-mewah ini, kemarin di sidang replik tersangka Jessica Kumala Wongso digelar.
Ada yang paling menarik perhatian, di mana jaksa penuntut umum Melani sempat menunjukkan foto ruang mewah.
Yang diduga sebagai ruang tahanan Jessica.
Oke, jadi pihak dari Jessica sendiri sih sampai sekarang belum mau berkomentar ya terkait dengan ruangan ini.
Ya, Jaksa Melani menyebut bahwa ruang tahanan Jessica di Mapolda Metro Jaya termasuk mewah.
Dirinya memperkuat pernyataan tersebut dengan menunjukkan beberapa foto.
Nah, di foto tersebut terlihat Jessica sedang duduk santai di sebuah sofa berwarna coklat.
Di ruangan itu juga dapat dilihat sebuah televisi dan alat pendingin ruangan.
Menanggapi pernyataan Jaksa Melani, kuasa hukum Jessica Otto Hasibuan membantah.
Jika ruangan yang terlihat pada foto tersebut adalah ruang tahanan Jessica.
Dirinya menambahkan fungsi ruangan tersebut akan diklarifikasi oleh Jessica sendiri pada kesempatan yang lain.
Mungkin pada sidang duplik yang akan dilakukan pada Kamis ini.